Keinformasi pertama, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto meminta pengusaha memberikan tunjangan hari raya atau THR kepada para pekerjanya pada Idul Fitri tahun ini.
Airlangga meminta para pengusaha untuk memenuhi kewajibannya karena perekonomian telah membaik sepanjang tahun 2021 lalu.
Menurunnya angka pengangguran dan meningkatnya lapangan kerja selama 2021 mencapai 2,59 juta.
Dalam kesempatan yang sama, Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah menyebut.
Skema pembayaran THR tahun ini akan dituangkan dalam surat edaran untuk dibayarkan tepat waktu.
Sebelum acara, kami berbicara dengan Ketua Umum Apindo, disaksikan oleh Wakil Ketua Umum Kadin, betul ya? Ada Ibu Eli juga di sana.
Ada Pak Ristadi dan Pak Yoris. Nah, dalam menjelang hari Lebaran ini saya ingatkan dan sudah disetujui oleh Ketua Umum APindo bahwa
Para pengusaha akan memberikan THR tahun ini.
Itu adalah hak pekerja, kewajiban pengusaha.
Kalau tahun lalu ada relaksasi karena kondisi pertumbuhan ekonomi kita yang masih belum pulih.
Maka tahun ini saya kira kondisinya semakin baik.
Pak Menko sudah menyampaikan nanti akan kita lanjuti dalam bentuk surat edaran.
Yang akan dikeluarkan oleh Kementerian Ketenagakerjaan.